Depok, penyangga ibu kota ini memiliki luas 230 km persegi dengan jumlah penduduk mencapai 2,4 juta jiwa.
Meski demikian, jumlah penduduknya tidak sebanding dengan jumlah sekolah negeri di jenjang SMP dan SMA.
Padahal data Dinas Pendidikan Kota Depok mencatat, ada 36.000 lulusan sekolah dasar di kota ini setiap tahunnya.
Namun, hanya ada 26 SMP dan 15 SMA negeri di Kota Depok.
Mirisnya, sekolah negeri yang ada bukan hanya tidak merata, tetapi juga timpang jumlahnya dengan lulusan sekolah dasar di 11 kecamatan Kota Depok.
Artinya, setiap tahun lulusan sekolah dasar yang berkesempatan mengenyam pendidikan di SMP negeri jumlahnya tidak kurang dari 7.000 siswa saja.
SMP Negeri 9 Kota Depok yang ada di belakang saya adalah salah satu contohnya.
Sekolah itu adalah SMP negeri satu-satunya yang berada di wilayah Kecamatan Cipayung, Kota Depok. Data dari Dinas

Bagi orang tua calon peserta didik. Salah satunya Rofiah yang berencana mendaftarkan anaknya ke SMP 6 Depok.
Kuota SD-nya terlalu banyak, tapi SMP-nya itu lebih sedikit gitu.
Apalagi di saya ini jangkauannya makin apa jauh gitu loh.
Kilometer ya lumayan.
Saya berharap ya untuk itu SMP-nya ditambahin.
SMP untuk kuota SMP ditambahin.
Entah itu kuota dari satu sekolah itu ataupun bangun SMP lagi.
Kepala Bidang SMP Dinas Pendidikan Kota Depok, Mulyadi menyatakan,
Selama jumlah sekolah negeri belum merata, sistem zonasi akan menemui banyak keluhan.
Sepanjang pemerataan sekolah itu belum bisa dilakukan.
Tentu ini untuk jalur zonasi juga sebenarnya belum bisa memberikan apa ya.
Rasa keadilan bagi seluruh warga.
Makanya ini juga harus juga dipahami.
Karena ini adalah ketentuan dalam Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Yang kita harus laksanakan ya kita tetap terapkan.
Salah satu solusi yang ditawarkan di antaranya.
Peserta didik baru diperbolehkan memilih sekolah di luar kelurahan atau kecamatan tempat tinggal.
Bahkan lintas kota kabupaten, asalkan jaraknya dianggap dekat dengan sekolah.
Kita juga mengakomodir daerah-daerah irisan gitu.
Karena kondisinya daerah-daerah irisan itu adalah daerah yang berbatasan gitu.
Jadi tidak betul dengan kondisi itu seperti Kecamatan Cilodong.
Daerah irisannya adalah Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor.
Semakin luas kan kalau lihat jurnalis seperti itu.
Termasuk juga Kecamatan Cipayung, daerah irisannya Kecamatan Bojonggede, Kabupaten Bogor.
Jadi tidak berarti bahwa fokus per kecamatan, justru kita memikirkan juga daerah-daerah.
Irisan sekitar.
Selain itu, untuk meminimalisasi jumlah pendaftar dari luar Kota Depok,
Warga yang tidak memiliki kartu identitas Kota Depok.
Tidak dapat menyekolahkan anaknya di sekolah negeri pada PPDB tahun ini.
Masalah timpangnya jumlah sekolah negeri yang belum terselesaikan di Kota Depok.
Sejatinya adalah gambaran kecil fenomena serupa di Jabodetabek. Mahardika Utama,